Ngapain sih sembunyi-sembunyi? Karena katanya ada yang tersembunyi di dalam sini.
Konon katanya posisi menentukan prestasi, tapi tidak dengan yang satu ini.
Apa sih tempat makan yang ada di dalam gang? Ikutan sini buruan.
Tepat di Jalan Purwodadi, Menteng, Jakarta Pusat, kendaraan roda 4 tentu tak bisa melintas.
Anda harus berjalan kaki melalui Jalan Kudus yang tepat berada di depan Stasiun Sudirman sejauh 100 meter.
Saya melewati deretan rumah warga, hingga mendapati teras rumah yang disulap menjadi tongkrongan lengkap dengan 6 buah jajaran meja yang di atasnya ditaruh kompor steam.
Saya heran, pengunjung tak henti silih berganti datang.
Entah dari mana mereka tahu keberadaan tempat makan yang bahkan tidak ada papan namanya.
Pertama sih seru ya, kayak kita kan selalu carinya yang hidden gem sekarang. Terus surprisingly rasanya juga enak.
Berdiri sejak 1974, tempat makan ini sering dikunjungi pesohor tanah air. Kira-kira apa alasannya ya?
Ya jadinya kita ya udah dengan satu menu ini aja, tapi ternyata.
Apa penggemarnya banyak gitu.
Sampai viral loh.
Bu Poli, ini saya sambil nyicip ya, Bu. Iya, silahkan, silahkan. Hahaha. Iya.
ya silahkan silahkan
Ternyata satu menu andalan dengan ragam pilihan isian steamboat seperti daging sapi, ikan, udang, dan sayuran ini sudah melekat di benak penggemarnya.